Berikut ada informasi yang sangat-sangat menginspirasi saya, mungkin juga Anda.
Virna Larasati, putri pasangan pemulung dan tukang cuci menjadi bintang acara wisuda Universitas Negeri Semarang, Jawa Tengah.
Virna lulus cum laude, indeks prestasi kumulatifnya 3,5.
Sejak Rabu pagi, Virna Larasati sibuk merias diri di rumah orang tuanya di Sumur Jurang, Kecamatan Gunung Pati, Semarang.
Virna akan mengikuti acara wisuda sarjana di kampusnya, Universitas Negeri Semarang.
Virna merupakan putri bungsu pasangan Misyanto dan Siti Suswanti.
Ayahnya bekerja sebagai pemulung, sementara ibunya menjadi tukang cuci.
Kondisi ekonomi orang tuanya yang pas-pasan tak menciutkan tekad Virna untuk meraih gelar sarjana.
Karena kecerdasannya, Virna akhirnya mendapatkan beasiswa di Universitas Negeri Semarang tahun 2012 lalu.
Di sela-sela waktunya kuliah, Virna masih sering membantu orang tuanya bekerja.
Kan saya melihat usaha belajarnya anak saya, tapi kalau perasaan saya cara mencari nafkah, mencari anu Mas, bantuan biaya untuk anak-anak saya ya, saya itu pasrah sama Allah Subhanahu wa.
Virna menjadi bintang acara wisuda dari 1.460 sarjana di kampusnya.
Lulus sebagai sarjana ilmu politik.
dengan ipk tiga tujuh puluh tujuh
Virna yang berusia 22 tahun bercita-cita ingin menjadi dosen atau politikus yang jujur.
Virna juga berharap bisa mendapat beasiswa ke Singapura.
Untuk lanjut ke ilmu pasca sarjana nantinya atau master, sehingga saya dapat memperdalami ilmu politik. Untuk ke depannya agar
Menjadi politikus yang beretika, jujur, dan santun.
Usai diwisuda, Virna akan tetap membantu orang tuanya sebelum mendapatkan pekerjaan atau melanjutkan kuliahnya lagi.